Namun kita harus tetap saling menghormati dan menjunjung tinggi nilai-nilai toleransi.
Sehingga tercipta suasana yang kondusif.
Yang terhormat Ketua Komisi 8 DPR RI Bapak Ashabul Kahfi.
Bapak Wakil Menteri Agama Republik Indonesia, Bapak Saiful Rahmat Dasuki.
Saat ini kita ketahui bahwa ada beberapa perbedaan dan itu lumrah saja.
Namun kita harus tetap saling menghormati dan menjunjung tinggi nilai-nilai toleransi.
Sehingga tercipta suasana yang kondusif.
Kawan-kawan media, para pemirsa di rumah, dan seluruh umat Islam di Indonesia.
Kita bisa mengharapkan bahwa keputusan isbat Ramadan.
Ramadan dimulai atau tanggal 1 Ramadan 1445 Hijriah.